Ya, kemenangan atas PSIS Semarang di Stadion Gelora Bung Tomo.
Tidak hanya sekedar aksi balas dendam tim Bajul Ijo dalam laga persahabatan.
Tapi sekaligus menjadi momen istimewa karena pertandingan yang diberi label.
Homecoming ini juga memperkenalkan seluruh anggota skuad tim Green Force.
Puluhan ribu bonek mania pun menyambutnya dengan sukacita.
Setelah sekian lama tidak menyaksikan langsung.
Kiprah tim kesayangannya bermain di kandang kerinduan Bonek Mania.
Akhirnya terobati dengan pertandingan uji coba melawan PSIS Semarang.
Di Gelora Bung Tomo, Surabaya, Minggu sore.
Pertandingan ini sendiri diberi judul Homecoming.
Untuk menyambut kembali datangnya Green Force setelah hampir 5 tahun mati suri.
Secara khusus, sebelum pertandingan.
Manajemen memperkenalkan satu persatu nama pemain di depan puluhan ribu bonek.
Kontan berkenalan ini disambut gemuruh nyanyian kebanggaan bonek.
dengan kobaran api flare yang menjadi

Yang menjadi pemandangan istimewa di seluruh stadion.
Launching Persebaya sendiri dihadiri langsung Ketua PSSI Edi Rahmayadi.
Menpora Imam Nahrawi, serta Presiden Klub Azrul Ananda.
Azrul berjanji akan membawa Persebaya ke tingkat paling tinggi.
Dan memberikan prestasi dalam persepak bolaan nasional.
Saya sendiri juga merinding, Mas. Maksudnya saya sendiri juga pertandingan awal tadi kan belum banyak orang.
Karena saya juga, ya ampun, setelah 4 tahun lebih.
Ternyata bisa main di Surabaya.
Sementara Menpora Imam Nahrawi menuturkan.
Kebangkitan Persebaya adalah berkat perjuangan bonek mania yang tak kenal lelah selama ini.
Sehingga sepatutnya nama Persebaya tetap dijaga agar sepak bola nasional kembali bergairah.
Pesan saya ke depan kiranya manajemen supporter harus lebih diperbaiki lagi.
Ditingkatkan lagi bagaimana mengelola supporter yang fanatis ini menjadi sesuatu yang produktif.
Acara launching semakin meriah setelah dalam pertandingan uji coba Persebaya berhasil.
Menaklukkan PSIS Semarang dengan skor 1-0.